Pasca operasi pemisahan, kondisi kedua bayi kembar siam dempet perut.
Desta dan Desti mulai berangsur membaik.
Kedua bayi kini sudah bisa mengkonsumsi ASI dan buang air besar.
Meski demikian, kondisi keduanya masih akan terus dipantau.
Pasca operasi pemisahan, kondisi bayi kembar siam Omphalopagus.
Atau dempet tali pusar yang masih berusia 8 hari ini.
Perkembangannya cukup menggembirakan.
Keduanya kini telah mengkonsumsi ASI.
Berat badan keduanya pun telah mengalami kenaikan.
Yakni bayi Desta naik 1.700 gram dan bayi Desti 1.675 gram.
Bahkan, kedua bayi kini dapat buang air secara lancar.
Melalui lubang kolostomi yang dibuat oleh tim dokter.
Dengan kondisi seperti ini, berarti proses pencernaan di usus kedua bayi tak ada gangguan.
Berak sudah mulai lancar melalui stoma yang dibuatkan oleh dokter bedah.
Dr. Purwadi dan kawan-kawan.
Pernapasannya ya mulai membaik.
Kembungnya mulai berkurang.
Dan bayi sudah diberikan oral care dengan ASI donor.
Seperti diberitakan sebelumnya.
Kedua bayi harus menjalani operasi darurat setelah usus bayi pertama terburai keluar.
Selain operasi pemisahan,
Kedua bayi ini juga menjalani operasi pembuatan saluran pembuangan, yaitu kolostomi.